Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download Vision Plus. Makanya lu tanyain, udah mulai dibaca apa

Ji. Nih, emang tiap hari. Kalau ada apa-apa,
Ulu ulu bilang aja atuh be.
Mau ketemu gebetan gitu loh.
Nah, itu lo tahu.
Tis, udah dikasihin.
Udah dikasihin novelnya?
Saya bantu apa, Mak?
Bukan, ini teh punya Neng Citra dipinjemin.
Masih baru, Mak.
Bukan masalah baru apa kagak.
Lo berdua bikin kue aja.
Mak udah lama gak baca yang beginian.
Itu kuenya nggak dimakan, Ji.
Kagak, buat Ineke.
Sama Citra juga dong.
Ulu ulu, masa mau ngasih ke Ineke?
Tahu rasanya enak enggaknya, Ji.
Jangan sampai malu-maluin ya.
Cari Pak Sopian.
Oh, sebentar ya.
Maaf Pak, diganggu.
Oh iya, silakan duduk.
Ibu masuk ya, Pak.
hari c pentas
Bikin kue. Apaan sih? SMS dong, Tis.
Nanti dibacanya, Pur.
Woi, apaan sih?
Makanya lu tanyain, udah mulai dibaca apa belum?
Pur, kata Iyo, sekarang novelnya lagi dibaca sama emak.
Waduh, kalau novelnya dibaca sama emak, gimana gue bisa tahu ceritanya?
Ya lo tanya aja ntar sama emak.
Makasih, Pak. Permisi dulu.
Iya. Kapan mau segera mulai bab satunya?
Kan nunggu proposalnya disetujuin dulu, Pak.
Wah, kalau kamu nunggu proposal ini disetujui, berarti kamu juga harus nunggu jadwal bimbingan keluar.
Nanti kamu malah gak bisa selesai tepat waktu.
Nah, sambil menunggu ini, lebih baik kamu merapikan bab satu.
Malah lebih bagus lagi kalau kamu bisa menulisnya sampai bab 3.
Nanti kalau ini disetujui jurusan, kamu kan tinggal bab 4 dan bab 5 aja.
Pak, saya harus balik ke kampus, ada jadwal kuliah.
Balik dulu ya.
Tanyain sama emak dong. Udah selesai apa belum baca novelnya?
Gak usah, Tis. Tadi keenakan. Biarin aja disuruh nanya sama emak. Biar dia ngerasain gado-gado cabai 20. Pedes.
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu.
Tinggal satu, Ji.
Gue beliin buat Ineke, masa lu habisin?
Ineke, makan yuk.
Terserah, apa aja.
Makan nasi padang aja yuk.
Enggak ah, kalau nasi Padang porsinya banyak.
Kalau warteg di belokan sana?
Ah, bosen. Makannya itu-itu aja.
Terus mau makan apa dong?
Ya, tapi satu aja, Mas.
Pimpalay.
Mau pada ke mana?
Mas Pur, novelnya udah dibaca belum?
Udah sampai mana?
Iya, soalnya novelnya ceritanya bagus banget.
Gue jalan dulu ya.
Tati denger nggak?
Oh, seperti itu.
Emang ceritanya tentang apa?
Soal perempuan yang ditinggal meninggal sama suaminya.
Kerja banting tulang.
Buat ngerawat anaknya.
Lu ngapain sedih? Kan lu belum baca.
Itu kan ceritanya kayak kita.
Emak juga ngebesarin Tati sendirian.
Itu yang bikin emak sedih.